Setelah kunjungan Anies Baswedan dalam acara tasyakuran ulang tahun Partai Demokrat ke-29.
Wacana pencalonan Anies AHY semakin menguat.
Partai Demokrat pun menyambut baik isu ini menjelang Pilpres 2024 mendatang.
Menjelang tahun politik 2024, berbagai poros koalisi partai mulai terbentuk.
Terkait dengan nama bakal calon presiden dan wakil presiden yang akan diusung Partai Demokrat.
Syarif Hasan selaku anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat menyambut baik wacana masyarakat.
Yang mengusung pencalonan dari Anies AHY sebagai pasangan Capres dan Cawapres 2024.
Syarif mengatakan bahwa harapannya akhir tahun 2022 ini koalisi sudah bisa terbentuk.
Sehingga pada Januari 2023 mendatang, Partai Demokrat sudah bisa melakukan deklarasi pasangan kandidat.
Kita terima kasih kepada.
Kepada masyarakat yang menyuarakan pasangan Anies AHY.
Karena memang dari beberapa lembaga survei memperlihatkan bahwa pasangan Anies AHY itu.
Pada Pilpres nanti akan memperoleh suara yang tertinggi dibandingkan dengan pasangan-pasangan lain.
Nah, mungkin dari suara-suara masyarakat dan suara-suara hasil dari lembaga.
Survei itu yang membuat para kader ikut bersemangat ya kan, bagaimanapun juga kan.
Mereka menginginkan ketua umumnya itu menjadi salah satu kandidat untuk capres ataupun cawapres.